Lebih dari 1.000 perusahaan nasional mengikuti pameran dagang berskala internasional di Indonesia atau Trade Expo Indonesia.
Pameran ini berisi berbagai produk unggulan dalam negeri.
Berbagai produk unggulan Indonesia mulai dari industri manufaktur berskala nasional hingga industri kreatif berskala kecil turut meramaikan pameran ini.
Trade Expo Indonesia disebut akan dihadiri lebih dari 8.000 pembeli dari 124 negara.
Pesertanya sendiri sebanyak 1.151 perusahaan nasional.
Peserta tersebut merupakan produsen, eksportir, serta pemasok produk dan jasa terbaik dari Indonesia.
Pemerintah menargetkan nilai transaksi pada penyelenggaraan Trade Expo ini sebesar Rp22,3 triliun.
Target ini lebih besar 6 triliun rupiah dibanding 2017 lalu.
Transaksi di
Pameran perdagangan ini seperti apa dan kami akan segera bergabung untuk mengetahuinya dengan koresponden CNN Indonesia Desi Aritonang yang sudah ada di kawasan BSD Tangerang.
Halo Desi, selamat siang. Bagaimana pantauan Anda transaksi yang terjadi di Trade Expo Indonesia seperti apa?
Ya, Frida, selamat siang.
Pameran dagang terbesar Trade Expo Indonesia ini sudah ke-33 yang diselenggarakan oleh Kementerian Perdagangan dan juga Badan Ekonomi Kreatif.
Memang target awalnya dari Trade Expo Indonesia 2018 5,19 miliar dolar Amerika.
Namun baru 3 hari penyelenggaraannya sudah mencetak nilai atau membukukan nilai kontrak dagang sebesar 5,09 miliar US dollar atau dolar Amerika.
Atau kalau dirupiahkan dengan kurs 15.000 saat ini menjadi sekitar Rp75 triliun.
Ini angka yang sangat dahsyat karena memang trade expo Indonesia sudah
Dijadikan acuan atau parameter bagi para pemasok, produsen maupun perusahaan besar untuk bisa lebih memperkenalkan produk mereka ke luar negeri.
Walaupun saat ini sudah mendapatkan pasar yang cukup besar di luar negeri bagi perusahaan besar.
Tapi mereka ingin memperluas pasarnya lagi bagi negara-negara seperti Afrika Selatan, juga negara Timur Tengah yang belum dimasuki oleh produk-produk mereka.
Dan kalau boleh saya menyampaikan, pada hari pertama misi pembelian dari yang berhasil dicetak untuk pembukaan.
Kontrak dagang sebesar 4,96 miliar dolar Amerika melalui pahaman antara 33 importir dari 17 negara dengan pelaku usaha atau eksportir asal Indonesia.
Sementara produk yang diminati ada furnitur, makanan dan minuman, makanan laut, investasi di situs teknologi dan industri, alas kaki, bahan kimia, dan rempah-rempah.
Kemudian pada hari kedua ada misi pembelian mencetak transaksi.
Sebesar 131,7 dolar Amerika melalui 18 nota kesepahaman antara importir dari 8 negara.
Di mana produk yang diminati ada kopi, gula kelapa, buah-buahan, minyak esensial, keramik, plastik, kerajinan tangan, dan makanan olahan serta popok dan benang.
Ini menjadi menarik karena di sini juga dijadikan ajang bagi pemerintah untuk bersinergi antara tiga kementerian.
Yaitu ada Kementerian.
Perdagangan, Kementerian Luar Negeri, dan Kementerian Kelautan dan Perikanan.
Di mana ada promosi yang dilakukan perikanan terpadu dari Indonesia.
Di mana di sini disebutkan kampanye seafood Indonesia yang sustainable dan juga aman atau safe.
Di mana promosi di sini juga digencarkan untuk bisa mengkonsumsi atau memperluas pasar ekspor produk perikanan Indonesia.
Dan yang tak kalah menarik, Frida, selain tadi ada nilai kontrak dagang yang cukup fantastis.
Ada juga kerjasama retail negara mitra dagang yang untuk mendorong ekspor produk konsumsi dengan sejumlah negara.
Kalau di sini disebutkan bahwa ada kontrak dagang dengan Maidin Mohammed Holdings Berhad atau dari Malaysia.
Kemudian juga dengan Noval International Trading Limited dari Australia.
Ada juga dari Lulu Hypermart asal Dubai.
Dan juga dari Uni Emirat Arab dan Afrika Selatan, yaitu kerjasama dengan Advance Cash and Carry.
Negara mitra dagang ini memang menjadi penting karena jaringan mereka yang lebih luas bisa mempercepat produk Indonesia bisa sampai ke tangan konsumen dengan cepat.
Sehingga ini otomatis bisa mendorong nilai ekspor nasional yang kita tahu ditargetkan pada tahun ini sebesar 169 miliar dolar Amerika. Ya.
Desi, kira-kira apa yang paling menarik di samping tentunya kerajinan tangan dan produk-produk yang sudah Anda sebutkan tadi?
Animo masyarakat ini terlihat paling tinggi di industri seperti apa?
Ya, betul sekali Frida.
Tak hanya para pengunjung di sini, saya pun menjadi tercengang karena memang banyak sekali produk buatan atau hasil produk Indonesia.
Yang kita tahu ternyata tidak ada dijual di pasaran Indonesia atau jarang kita temui di pasaran.
Tapi ternyata produk-produk Indonesia ini dijual atau diekspor ke negara luar.
Dan ini menjadi menarik karena mereka memilih untuk bisa melebarkan pasar ekspor selain untuk mendorong penjualan.
Juga lebih memperkenalkan bagaimana produk Indonesia bisa unggul.
Seperti saya lihat ada kopi.
Kopi Indonesia yang ternyata ada kopi luwak Indonesia yang difermentasi selama 2 tahun ternyata bisa menghasilkan minuman seperti wine.
Dengan harga jual sekitar 1 juta rupiah.
Ini menarik karena pasarnya juga banyak dari.
Korea Selatan dan juga dari Amerika dan juga dari Filipina.
Mereka menarik karena tak hanya wine yang bisa dikonsumsi untuk masyarakat.
Tapi ternyata kopi luwak juga bisa menghasilkan rasa seperti wine untuk bisa dikonsumsi dalam kehidupan sehari-hari.
Dan juga di sini ada tak hanya perusahaan besar, tapi perusahaan kecil di sini menjadikan Trade Expo Indonesia.
Untuk bisa menyasar negara-negara yang mereka belum pernah tahu atau mereka belum masuki produk mereka itu sendiri.
Di sini ajang menarik untuk setiap tahunnya mereka akan mencoba untuk datang.
Dan di sisi pengunjung, selain tadi gratis masuknya sampai hari Minggu nanti,
Paling banyak pengunjung selain bisa membeli eceran di sini, tapi juga bisa menjadi mediasi atau mediator.
Bagi para importer yang ada di luar negeri kepada eksportir yang ada di Indonesia.
Seperti menghubungkan, sehingga di sini menjadi ajang bagi mereka untuk produk Indonesia, petani, pemasok.
Bisa menjangkau pasar luar negeri melalui para mediator ini, yaitu para pengunjung yang sebagian besar datang ke Trade Expo Indonesia tiap tahunnya.
Baik, Desi Aritonang, terima kasih atas informasinya langsung dari kawasan Serpong di Tangerang Selatan.